Apa yang dia lakukan di tempat ini? Kenapa dia seperti orang bersemedi?
Di pinggir kali. Mungkin dia ingin ilmunya naik sehingga dia melakukan tapa brata di
Tepi sungai. Ayolah, mancing dulu.
Jumlah Wali Songo semakin berkurang, tetapi jumlah pengikutnya semakin bertambah.
Kita harus menyusun strategi baru supaya pengikut Wali Songo itu benar-benar berkurang.
Ya, aku setuju. Kalau kita hanya mengandalkan kekuatan, aku yakin.
Kita akan kalah. Karena ilmu para wali itu, Linui, sangat tinggi. Bagaimana, Sancaloka?
Baiklah, silahkan kalau kamu ingin bertapa di dalam gua ini.
Bardah, kamu ikuti Sunan Drajat. Kamu menyusup menjadi santrinya.
Lalu kamu mengacaukan penyebaran agama Islam dari dalam. Lalu, kamu sendiri.
Apa yang akan kamu lakukan, Gandika? Aku? Tenang saja. Aku akan mengacaukan kadipatenmu.
Secara halus dan tidak diketahui. Sehingga kita bisa menghentikan penyebaran Islam di wilayah.
Apa yang dia lakukan di tempat ini? Kenapa dia seperti orang bersemedi di
Pinggir kali. Mungkin dia ingin ilmunya naik, sehingga dia melakukan tapa brata di tepi sungai.
Upeti untuk kerajaan belum bisa kita temukan. Ini semua pasti gara-gara Beranda Lokajaya.
Si Sahid. Yang mengambil bukan Sahid, Ayah. Tapi orang lain yang menyamar sebagai Lokajaya.
Sama saja, Bu. Ini semua gara-gara adanya Berada Lokajaya.
Kita bisa kena sanksi. Kita dianggap tidak becus mengurus kadipaten.
Apalagi kalau sampai Maharaja tahu kalau Lokajaya itu adalah anak kita sendiri. Habis kita, Bu. Sahid menjadi Lokajaya pasti ada alasan yang sangat penting. Apa pun alasannya, Bu, aku tidak bisa terima.
Rampok tetap rampok. Itu sudah melanggar hukum.
Aku harus memanfaatkan ini dengan ilmu malih rupa.
Kenapa kalian lihat dia?
Aneh, cepat sekali.
Raden Ayu Adipati Nawangsari.
Seharusnya dia ada di kamar.
Kenapa tiba-tiba ada di sini?
Ayah, aku ke sini mau minta maaf.
Sebenarnya aku juga tidak ingin kita selalu bersih tegang.
Kalau seandainya ayah menganggap Sahid itu salah, ya sudah.
Aku bisa mengerti.
Tapi aku mohon, ayah jangan marah lagi ya.
Ya.
Nanti aku makin sedih.
Aku janji, Ayah.
Aku tidak akan membuat ayah kesal.
Dan aku akan mengikuti semua keinginan ayah.
Benar begitu, Bu?
Ayah bisa pegang janjiku.
Ayah, gimana kalau malam ini kita berjalan-jalan ya?

jsemper weighing ayah
oh siap sekalian
terima kasih se pamit
tidak berhasrat ke janglel sampailah
Hmm?

kalau kau ingin puaskan

Sudah menemukan Raden Sahid.
Yang akan berada bersama kita.
Sunan Bonang juga memberitahu.
Bakal datang seorang pemuda.
Empu Supa Mandrangi.
Kita harus bisa melayani tamu dengan baik.
Supa Mandrangi akan menjadi orang yang bisa kita andalkan.
Di saat kerajaan Islam Demak berdiri.
Kanjeng Adipati ada di mana?
Maaf, Kanjeng Gusti Ayu.
Bukankah Kanjeng Adipati semalam pergi bersama panjenengan?
Karena saya dari semalam.
Hanya berdiam diri di kamar.
Supaya aku leluasa menguasai.
Aku akan membuat.
Wilatikta hilang kesadaran.
Air kelapa yang sudah aku bubui racun.
Air kelapa ini untuk ayah.
Aku minum ya.
Kok rasanya agak aneh ya, Bu?
Air kelapa ini kan kelapa kopyor.
Jadi ya rasanya sedikit berbeda seperti biasanya.
Tapi air kelapa ini bisa membuat stamina ayah jauh lebih baik.
air kelapa ini punyainctral
Kamu.
Aku akan menghancurkan wibawamu.
Ayah bangun, Ayah.
Ayah, bangun ayah.